Bertempat di alun-alun Surabaya, Jawa Timur, para musikus jalanan beraksi dalam acara pentas ekspresi musisi jalanan Pengamen Naik Kelas pada Jumat 15 September.
Acara yang diadakan oleh Institut Musik Jalanan bersama Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi itu menghadirkan sejumlah musikus seperti Ipang Hore Hore, Klanting, dan Anto Baret.
Klanting adalah kelompok musikus yang mengawali karir sebagai pengamen jalanan di kawasan Terminal Joyoboyo, Surabaya.
Nama Klanting akhirnya melejit berkat keberhasilan mereka menjadi juara dalam ajang pencarian bakat di sebuah stasiun televisi swasta pada 2010.
Wah, luar biasa ini. Ini adalah di mana teman-teman pengamen jalanan mulai dipandang.
Karena dengan adanya event-event seperti ini, kita bisa unjuk gigi nih buat teman-teman seniman jalanan.
Teman musisi jalanan nggak dipandang sebelah mata.
Biar unjuk gigi.
Selain itu, Anto Baret turut beraksi di atas panggung.
Musikus senior kelahiran Malang, Jawa Timur itu pun tak luput dari kerasnya hidup sebagai pengamen jalanan di ibu kota.
Anto berharap para juniornya dapat menelurkan lebih banyak karya orisinal agar sesuai dengan tajuk acara ini, pengamen benar-benar naik kelas.
Sebetulnya ruang yang sekarang itu lebih menjanjikan karena sekarang digital.
Itu lebih mudah asalkan punya karya.
Terutama karya sendiri.
Mau pakai nama apa aja kalau nggak ada karyanya tetap aja kan.
Jadi karya-karya, intinya di karya.
Harapan saya mudah-mudahan naik kelas ini di karya itu tadi.
Bukan hanya masyarakat lokal, pergelaran ini juga disaksikan oleh wisatawan mancanegara.
Salah satunya Gabriela.
Pelancong dari Bulgaria ini mengaku.
Sangat menikmati musikalitas para musikus jalanan itu.
Ia dan penonton lain pun mengapresiasi para musikus yang tampil.
I think music is very international.
Language, so it's always fun to listen even if you don't understand the lyrics.
I think it's different.
I think it's very different than Western.
Music. So I think I always appreciate other cultures. I think.
It's a great way to also get to learn a little more about Indonesian music as well.
Ini bagus untuk wadahnya pengamen-pengamen jalanan supaya naik kelas.
Karena ini.
Merupakan kayak wadah buat pengamen lebih.
Berprestasi lagi ke depannya. Termotivasi untuk ke depannya lebih baik lagi.
Melanjutkan rangkaian pergelaran kurasi musik jalanan sehari sebelumnya.
Konser ini menjadi puncak sekaligus penutup acara.
Sebelumnya, Institut Musik Jalanan bersama Kemendikbudristek.
Telah menggelar acara serupa di Jakarta, Makassar, Yogyakarta, dan Semarang.
Aga Dipa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.